Waalaikumsalam warahmatullahi.
Umi, ini semua salah rimba, Umi.
Anak itu betul-betul tidak bertanggung jawab.
Ini harus dilaporkan kepada polisi.
Bukannya bapaknya Rimba polisi?
Apa kamu juga ada bukti yang kuat? Semoga aja ini. Ini. Ah, gue mau gak yakin, Ang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, apa kabar? Udah-udah. Alhamdulillah baik. Betul.
Nggak mungkin dia ustadz, Faang.
Yakin aja, namanya juga usaha.
Kalau begitu, mari silahkan masuk dulu.
Maaf nih Pak nih ya.
Tapi kita harus segera menemukan Ustadz Julkifli.
Jadi kita pamit dulu ya.
Tapi begini udah.
Hari kan sudah sangat larut malam.
Jadi saya sarankan sebaiknya.
Udah istirahat dan menginaplah di tempat saya.
Mungkin udah juga sudah lelah.
Bener juga sih.
Tapi perasaan gue gak enak, Kang.
Ini orang terlalu baik nih.
Pasti ada ujungnya nih.
Kamu pakai perasaan wae atuh dah.
Tapi kalau kenapa-napa gue gak tanggung jawab ya.
Ya tanggung berdua tuh.
Masa dijawab yang tanggung?
Serius udah bubar.
Ya Allah, berarti gue mimpi, Pai.
Barusan gue habis dikejar wali sinar.
Ngapa nih bocah ya?
Heh, lu gue gulung juga lu.
Gue tuh lagi enak-enak tadi.
Hampir aja gue ngomong lama sama Wianti.
Gak taunya mimpi gue.
Buyar gara-gara ngigo lu.
Gue juga kan lagi gelisah, Poy.
Lu habis mimpi lu kagak ada pengertian.
Amat sih lo sama temen.
Lo hibur gue kayak apa?
Bukannya gua kagak pengertian.
Itu kan mimpi.
Di mana di mimpi lu wali sinar datang.
Tandanya dia lagi kangen.
Ih, amit amit ih.
Bocah ngapa ya?
Bocah ngapa ya? Bocah.
Alhamdulillah udah malam juga ya, dikasih tempat.
Udah, udah, jangan sungkan.
Anggap sajalah seperti rumah sendiri di sini.
Terima kasih banyak, Pak. Iya.
Kalau begitu saya tinggal dulu, permisi.
Sikat gigi sama sabun.
Jarang-jarang loh di kota besar masih ada orang baik, Tommy.

Allah, Tommy Hamzah.
Hari gini ada orang baik, gak mungkin, Ang.
Ujung-ujungnya dia ada maunya nih.
Kamu masuk uzon aja tuh.
Berbaik sangka aja tuh.
Mau mandi lu?
Emang kamu gak gerah gitu?
Tumben lu mandi.
Jangan samain semua orang kayak kamu atuh Tom.
Anak punk juga mandi sekarang mah.
Orang juga rapi. 50.

Dan menganggap Anda tidak amanah.
Udah Bang Ustadz tenang aja.
Tinggal.
Enak aja antum bilang aneh suruh tenang.
Kredibilitas Anda.
Jadi taruhannya.
Kenapa bisa kecolongan?
Antum tidak ada yang boleh tidur ya sebelum ani tidur.
Aduh, Ustadz tidak bisa tidur, tapi ambo mengantuk.
Enak aja antum tidur duluan.
Aneh suruh mikir sendiri begitu.
Kagak deh, kayak ganjal mata antum.
Ganjel. Pegangin pakai jari.
Jangan dijatuh-jatuhin.
Iya, ini udah tegap deh, Pak Ustadz.
Berilah hamba jalan ya Allah.
Ya Allah, repot amat nih ah.
Dia duduk aja bukan bantuin gue.
Oh, pantesan topinya baru ya.
Biasa, jatuh preman mamae.
Ini alamatnya ade.
Jangan sampai salah ya.
Kalau gue dengar dari orang yang komplainan.
Ya sudah, kalau gitu beta pi bawa sekarang ya.
Gue repot juga. Aduh.
Bangun, bangun, bangun.
Si Rimba gak ada di kamarnya.
Kamu ditunggu sama Umi.
Alaf Umi, ini semua salah rimba, Umi.
Anak itu betul-betul tidak bertanggung jawab.
Ini harus dilaporkan kepada polisi.
Bukannya bapaknya Rimba polisi?
Apa kamu juga ada bukti yang kuat?
Anda tidak pernah salah selama ini.
Gabuk dan Irman saksinya.
Mereka masih hidup.
Waktu Umi kasih kunci itu kepada Ana.
Anda buka lemari, Anda masukkan ke dalam lemari.
Dan biar aman, ana tutup, ana kunci lemarinya rapat-rapat.
Di sini pasti aman.
Tapi kalau dua anak bongsor itu lihat.
Itu namanya tidak aman.
Ini kunci tidak boleh jauh dari ana.
Jadi ana tetap bisa selalu mengawasi.
Ana taruh dalam peci Ana.
Anda jahit biar tidak hilang dan aman sekali dari semua orang, Umi.
hal steht di padarian
Ana lupa.
semoga mereka melihat
yang lebih cantik
Harus lurus.
Teruskan masalah ini.
Karena gak ada kunci yang hilang.
Dan juga tidak ada uang yang hilang.
Tapi bagaimana Anda meminta maaf sama anak itu?
Karena rimbanya tidak ada di sini.
Kamu cari sampai ketemu.
Tapi manusia masih saja tetap terlena.
Kiamat sudah semakin dekat.
Kiamat sudah semakin dekat.
Aduh, akhirnya sampai dengan selamat.
Ini barangnya, Tante.
Coba tante periksa dulu itu sudah benar apa belum.
Iya, udah bener kok.
Bilang sama emak, makasih ya bang ya.
Ini sekalian sisa pembayarannya.
Oke, terima kasih, Tante. Beta pigi dolo e.
Aduh, mama e telpon.
Oh, sudah, Mama, sudah siap semuanya.
Delman tanpa kuda.